Kaso'on dâ' ka pamarènta Situbondo, Kabupaten Situbondo.
Sè ampon aparèng bantuan sembako akibat panyakèt buron.
Enjâ' ta' ollè engko' jâ' arèya.
Ngoca' conto ko' adâ' apa, Kion?
Beginilah aksi lucu yang dilakukan seorang nenek di jagat media sosial.
Yang viral dalam sepekan terakhir di Situbondo.
Dengan pakaian ala kadarnya, sang nenek ini tiba-tiba berucap terima kasih.
Telah mendapatkan bantuan pemerintah sebagai kompensasi COVID-19.
Namun, saat ditanya apakah ia sudah mendapat bantuan,
Nyatanya belum dan hanya berlatih ucapan berterima kasih.
Aksi video yang direkam tetangga sang nenek ini pun viral di media sosial.
Nenek ini diketahui bernama Maii alias Satimah.
Warga desa.
Wringinanom, Kecamatan Panarukan.
Aksinya pun membuahkan hasil.
Wakil bupati setempat kemudian mendatangi rumahnya.
Kondisi rumah dan kehidupannya pun membuat wakil bupati iba.
Sang nenek selama ini hidup sebatang kara di rumah seluas 4 x 3 meter.
Ia mengaku tidak terdaftar dalam bantuan sosial tunai BST dan BLT kompensasi COVID-19.
Namun setiap bulan ia mendapat bantuan dari warung sembako pangan tunai.
Mengecek secara langsung bantuan-bantuan apa yang diterima oleh beliau.
Nanti kita akan konfirmasi kepada dinas-dinas terkait.
Mengenai rumah yang saya bantu untuk direhab.
Ini adalah hanya segerakan-gerakan moral.
Mudah-mudahan nenek ini bisa hidup layak seperti nenek-nenek yang lain yang ada.
Hingga kini, proses pembagian bantuan sosial tunai Kementerian Sosial di Kabupaten Situbondo.
Masih terus berlangsung.
Sedikitnya 39 ribu warga mendapat program BST Kemensos ini.
Namun kekacauan data membuat Dinas Sosial tempat mengajukan penghentian puluhan nama penerima.
yang tidak tepat sasaran.